Kita ke informasi selanjutnya, erosi ekonomi Turki menular ke emerging markets termasuk Indonesia.
Mengantar bursa saham dan mata uang ke titik nadir, setidaknya dalam setahun terakhir.
Lira memimpin kejatuhan mata uang global terhadap dolar Amerika Serikat.
Setelah langkah yang ditempuh pemerintahan Presiden Erdogan.
Dinilai terlambat dan tidak cukup untuk menyelamatkan ekonomi dari jurang krisis.
Arus modal keluar dari Turki semakin deras, potret nyaris serupa terjadi di Indonesia.
Waspada krisis ekonomi Turki, kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst. Dan kini telah hadir di
Pak Martin, lira Turki disebut-sebut menjadi biang kerok bergugurannya kemarin perdagangan di pasar global, termasuk juga memerahnya untuk nilai tukar di utama emerging markets.
Anda memandangnya seperti apa?
Apakah memang lira menjadi sentimen yang mendominasi aksi sell off?
Kemarin kemudian juga mata uang terseret, terutama untuk Fragile Five, yaitu Brasil,
Kemudian Turki, Afrika Selatan, termasuk juga rupiah.
Termasuk Indonesia, betul. Betul sekali, Mbak Hera.
Jadi kalau kita lihat ini dimulai sejak sebenarnya harusnya kalau Turki sudah lama.
Tapi triggernya baru kita lihat kemarin minggu lalu Jumat.
Apalagi setelah Amerika dengan Trump mulai menaikkan lagi planning tarif.
Nah, ini men-trigger lira langsung jump.
Jadi dalam 2 hari ini aja, Jumat Senin aja lira udah terpuruk kira-kira.
Kalau nggak salah kira-kira between 20-25%.
Dalam 2 hari.
Dalam 2 hari.
Jadi tertinggi itu sempat 7,2 kalau tidak salah ya.
Jadi dan ini kalau kita lihat kondisi ini berdampak.
Ke beberapa negara seperti kayak tadi yang Mbak Hera bilang.
Jadi Indonesia pun akhirnya kena.
Karena ada similarities.
Isu di kita itu juga kita punya defisit.
Ya, baru saya diumumkan kuartal 2 kemarin.
Jadi defisit kita juga 3%.
Makanya akhirnya kita lihat juga dolar rupiah kita akhirnya melampaui 13.500 di Jumat.
Terus akhirnya menembus
Pak Martin, saya jeda sedikit.
Kita punya data mengenai pergerakan lira mungkin dari line chart ini.
Nanti Pak Martin bisa mengelaborasi.
Kita lihat ini adalah perbandingan lira Turki dan mungkin Pak Farul juga ingin melihat.
Lira Turki dan juga rupiah kita lihat bersama.
Tadi Anda sudah menyinggung sedikit searah pergerakan line chartnya.
Pak Martin, silahkan dilanjutkan analisa Anda.
Oke, jadi kalau kita lihat dari sini, kondisi ini juga berdampak sebenarnya.
Dari Turki berdampak juga ke dolar rupiah ya.
Jadi dan yang harus diwaspadain ini, dan ini belum berakhir.
Especially di Anda menyebutnya belum berakhir.
Turki belum berakhir.
Pressure-nya ini masih lebih besar dan ini potentially akan arahnya bisa ke, beberapa news membilang ini arahnya bisa ke.
Ke 10 levelnya akan disentuh?
Ya, jadi seberapa jauh isunya akan banyak.
Mereka punya reserve sendiri juga udah tinggal 30 miliar.
Ya, itu salah satu pressure juga gimana caranya mereka mau menahan.
Di compare dengan Indonesia sebenarnya yang masih cukup kuat.
Kita punya reserve itu masih 120 ya.
Saya rasa kita masih cukup bisa bertahan.
Sedangkan Turki sendiri juga berdampak kepada Eropa.
Jadi kalau kita lihat euro itu sudah bergerak di bawah.
Pernah touch di bawah 1.4.
Dari 1.17 minggu lalu, sekarang udah di 1.14 euronya.
Karena exposure di Turki sendiri juga banyak dari negara-negara di Eropa.
Terlebih seperti kayak Spanyol, Itali, Prancis, Germany juga.
Sehingga merembet ke sana.
Jadi merembet ke sana.
Saya ke Pak Fahrul.
Pak Fahrul, selain tadi sudah disebutkan beberapa poin oleh Pak Martin.
Anda melihatnya seperti apa?
Lira ini akan menjadi efek menular bagi negara.
bagi negara negara lain
Dan seberapa berbahaya krisis keuangan, krisis mata uang di Turki ini akan menjatuhkan ekonomi Turki.
Dan juga merembet menular ke negara-negara lain.
Iya, makasih Mbak.
Kalau yang masalah yang terjadi di Turki sebenarnya.
Kalau udah jadi konsensus di financial market ya.
Turki ini dari tahun 2014 dan tahun 2015.
Itu sudah hampir jadi kesepakatan bersama bahwa kondisinya itu akan terus memburuk.
Turki ini memiliki current account deficit yang sangat kronis, Mbak.
Jauh lebih buruk. 5,5%. 5,5.
Jadi kita nggak heran kalau seandainya adanya kejadian sedikit saja, sentimen yang bisa berakibat ya, mencetus itu langsung membuat terjadinya penurunannya yang cukup dalam pada lira.
Lalu bagaimana dampaknya ke pasar global?
Yang pasti sentimen yang terjadi di satu emerging market itu biasanya akan merambat ke emerging market yang lainnya.
Makanya jangan heran kalau dalam seminggu ke depan kita masih akan melihat gejolaknya lumayan tinggi di pasar keuangan.
Hampir di seluruh negara-negara di Asia.
Terutama juga di negara-negara yang memiliki masalah di defisit neraca berjalan yang sedang melebar.
Berarti itu termasuk Indonesia dalam pekan ini akan masih bergejolak.
Rupiah masih akan bergejolak menurut.
Kita lihat sampai adanya konsensus terbaru tentang Turki ya, kita lihat masih akan ada gejolak.
Dan karena itu kita lihat sebenarnya pemerintah udah cukup tanggap.
Kalau kita lihat dari statement-statementnya Bank Indonesia, Bank Indonesia itu sangat hawkish.
Jadi sepertinya setelah ini akan ada aksi tambahan kebijakan lagi.
Apakah artinya akan menaikkan suku bunga acuan lagi Bank Indonesia?
Dalam waktu dekat.
Bisa saja dilakukan.
Bang dari.
Pada kondisi global yang sedang terjadi belakangan ini.
Saya mungkin ke Pak Martin kembali.
Saya akan membuka kembali line chat kita mengenai rupiah.
Tadi kita tahu bagaimana cara-cara dan Anda sudah menyinggung beberapa hal seperti current account deficit Indonesia.
Pak Fahrul juga demikian tadi sudah menyinggung.
Bu Sri Mulyani juga sudah mengungkapkan beberapa statement bahwa ada kondisi, ada yang sama tapi ada yang tidak.
Politik dan keamanan Indonesia tidak seperti Turki.
Tapi ini juga patut diwaspadai bagaimana fundamental ekonomi Indonesia mempengaruhi juga nilai tukar rupiah.
Pak Martin, silahkan.
Jadi kalau kita lihat sebenarnya yang terbesar, pressure yang paling besar saat ini adalah global condition yang di mana Turki ini lagi bergejolak.
Tadi seperti saya bilang, Turki lira itu ada potensial ke 10 dan euro secara teknikal juga ada potensial di.
1,1 untuk euro.
Ini kita juga harus mewaspadai secara teknikal akan ada pressure juga.
Untuk emerging market Asia currencies, termasuk dolar rupiah.
Seberapa dalam pressure tersebut, Pak Martin?
Pressure kalau kita lihat sekarang kita sudah menembus level resistance di mana 14.500 sudah tembus.
lima ratus sudah tembus sekarang ada di enam ratus
Sekarang ini udah arahnya mendekati level tertinggi kita di 2015.
Level itu harus diwaspadai.
Yang mana kalau itu secara technical break, ini akan bisa memberikan pressure ke arah.
Lebih tinggi lagi.
Jadi, nah, ini pressure-pressure technical yang kita waspadai di market ya dengan perkembangan tren major currencies euro termasuk lira.
Ya kan, soalnya ini juga udah berdampak ke mata uang lainnya.
Meksiko juga kita sudah lihat.
India sudah mulai kena pressure.
Jadi semua ini sesuatu yang market trend yang kita tidak bisa lawan.
Ibu, apakah Indonesia sudah masuk dalam level mengkhawatirkan?
Mengapa tidak, Pak?
Kondisi fundamental kita sebenarnya masih cukup kuat.
Kalau kita lihat ke depannya sebenarnya yang perlu.
Dikhawatirkan sebenarnya yang market watch itu adalah balik lagi tadi.
Dan itu harus secepat mungkin.
Kalau bisa mengarah ke arah akhir tahun ini kita itu harus memperbaiki itu.
Mungkin ada beberapa import kita harus mulai di slow down ya.
Ini sih kalau kita lihat bisa akan berdampak kepada.
Penyesuaian pertumbuhan ekonomi kita.
Saya lihat akan balik lagi ke 5 flat.
Hingga 2018 akhir. Ya.
Memasuki juga ke 2019.
Pak Fahrul menarik sekali.
Proyeksi dari Pak Martin bahkan juga akan berdampak pada pertumbuhan ekonomi kita di
Menurut Anda sependapat?
Kalau di kondisi seperti saat ini ya mau nggak mau ya.
Karena pada dasarnya.
Karena itu pasar itu kan mendiskon kondisi ekonomi suatu negara.
Tercermin dari mata uangnya.
Sebenarnya yang lagi dicerminkan oleh kondisi rupiah kita sekarang itu adalah sampai saat ini pasar masih melihat adanya kecenderungan neraca berjalan ini melebar.
Itu yang lagi sedang pasar takutkan.
Cuman seperti yang sudah tadi Pak Martin ceritakan juga.
Berapa kekhawatiran pasar? Di level berapa kira-kira?
Kalau saat ini sih kalau dilihat sih, kalau untuk rupiah sih kita belum perlu khawatir.
Yang pasti akan dilakukan oleh rupiah ini adalah terus untuk mendiskon kondisi pasar sampai kira-kira rupiah ini akan lemah.
Sampai pelemahan itu cukup untuk menurunkan neraca berjalan Indonesia dari yang defisitnya tinggi sampai menjadi rendah lagi.
Sampai level rupiahnya berapa, ini juga ditentukan oleh kebijakannya pemerintah.
Pemerintah sudah secara bijaksana sudah mengeluarkan empat.
Amunisi ya tadi ya.
Cuman hal yang pasti juga saya setuju sama pendapat sama Pak Martin tadi.
Amunisi-amunisi tadi mau nggak mau itu akan memperbaiki kita.
Benar Mbak, dalam jangka waktu menengah, mungkin dalam 2 sampai 3 tahun ke depan.
Dalam jangka pendek?
Kalau dalam jangka pendek, hal yang harus pasti kita lakukan adalah kita harus ada penyesuaian ekonomi.
Dan itu sebenarnya pemerintah sudah mulai melaksanakan.
Dari Kementerian Keuangan.
Minggu lalu sudah dilakukan pemotongan target penerbitan obligasi negara.
Pemotongan target ini kita lihat itu bagus kalau dari sisi keuangan, berarti suplai obligasinya cenderung turun.
Jadinya kalau asing ingin beli obligasi Indonesia, suplainya nggak banyak.
Jadinya terpaksa beli.
Dan juga kalau dari sisi sektor realnya itu berarti ekspansi fiskal akan cenderung terbatas.
Prospek impor turun.
Maka nantinya akan kita lihat rupiah itu seperti yang Pak Martin bilang mungkin akan masih terdepresiasi.
Akan menuju keseimbangan barunya nanti.
Cuman memang pada saat ini.
Berapa titik keseimbangan barunya menurut Anda?
Itu tergantung, Mbak, itu posisinya sangat dinamis sekali.
Dalam range tertentu?
Mungkin sekarang sudah di keseimbangan baru, sangat tergantung juga dengan bagaimana langkah pemerintah.
Semakin cepat pemerintah untuk melakukan penyesuaian ekonomi.

semakin cepat pemerintah untuk melakukan penyesuaian ekonomi
Baru rupiah ini itu tercapai.
Kenapa saya mengatakan seperti Apakah Anda
Optimistis di tengah hiruk pikuk menuju election tahun 2011.
Pemerintah punya energi yang cukup untuk memperbaiki, membuat stabil perekonomian dan menekel dampak-dampak negatif dari eksternal.
Langkah-langkahnya sampai sekarang saya nilai sudah cukup benar.
Apa yang kurang, Pak Fakhrul?
Yang kalau saya rasa sih kalau dari langkahnya udah nggak ada yang kurang ya.
Kita tinggal menunggu realisasinya saja.
Kita sama-sama berdoa.
Semoga realisasinya.
Lancar.
Sesuai dengan di atas kertas.
Konsep-konsep yang disebut pemerintah.
Tapi yang pasti itu sudah dilaksanakan dengan perencanaannya sudah cukup baik yang kita lihat.
Tapi sampai tahun depan hal yang masih harus kita waspadai adalah.
Saya jeda sedikit.
Ini ada beberapa faktor yang kita himpun.
Seperti rencana kenaikan suku bunga The Fed.
Defisit tadi sudah kita singgung beberapa kali.
Proyeksi pelemahan kinerja neraca dagang pada Juli akan seperti apa?
Termasuk arus modal keluar atau capital outflow.
Dua poin di atas yang awal dan yang akhir.
Itu mungkin bisa dielaborasi sedikit oleh Pak Fahrul.
Rencana The Fed akan menaikkan suku bunga dan capital outflow.
Yang juga menjadi salah satu bayang-bayang negatif bagi ekonomi Indonesia.
Kalau untuk kenaikan suku bunga The Fed.
Sebenarnya sekarang itu dibandingkan awal tahun.
Sentimennya udah nggak sekuat sebelum-sebelumnya, Mbak.
Sudah di price in oleh.
Sudah di price in.
Pasar sekarang sudah price in dua kali lagi kenaikan suku bunga pada tahun ini.
Dan 2 sampai 3 kali lagi kenaikan suku bunga The Fed untuk tahun depan.
Saya rasa kalaupun nanti September dan Desember ada kenaikan suku bunga,
Itu sudah tidak ada lagi isu. Sudah Diformulasikan.
Yang berikutnya yang mesti kita address.
Itu dari sisi The Fed-nya.
Yang kedua adalah soal arus modal.
Untuk arus modal ini kalau kita di pasar keuangan.
Kita punya jargon ya pasti cara kita memandang investor asing.
Investor asing akan mendanai pertumbuhan ekonomi suatu negara.
Itu jargonnya.
Oh iya, pasti kita akan membiayai pertumbuhan ekonomi suatu negara.
Tapi tidak akan membiayai defisit suatu negara.
Bagaimana strategi kita untuk mengembalikan balance of payment kita kembali ke level positif?
Di sini kita melihat bahwa neraca berjalan kita harus kembali ke level yang membuat pasar comfortable.
Kalau memang skenario pemerintah itu berhasil dengan baik.
Dan pada kuartal 3 dan kuartal 4 nanti.
Sentimen dari pasar global bisa membaik.
Bagaimana realisasinya itu yang nanti kita tunggu.
Kita sudah dibuka 4, 5 menit kita dibuka.
Kita langsung saja ke IHSG, Bapak-bapak sekalian.
Saya akan meminta komentar Anda dan kita masih saja jatuh semakin dalam.
Kita sudah kehilangan 41 poin dalam 5 menit.
Pembukaan perdagangan di level 5.820.
Sell off tampaknya masih ada.
Di pasar domestik masih mengikuti Pak Martin.
Pressure dari global masih ada.
Dan juga sebenarnya juga Dow Jones Amerika juga memberikan pressure turun.
Dan kemungkinan ke depannya pressure turun di global index itu masih ada.
Jadi kita akan lihat ini pressure dari 5.800 ini masih akan ada ke bawah lagi.
Mas Iqbal.
Masih akan ada ke bawah lagi.
Sampai ke level berapa menurut Anda?
Di arahnya ke arah.
Itu yang harus diwaspadai.
Kita ke rupiah.
Kita lihat bagaimana rupiah.
Saya harap-harap cemas.
Kita lihat kita ke slide mengenai rupiah.
oh ini sedikit menguat
Dari beberapa menit sebelumnya.
Bagaimana komentar Anda? Apakah
Apakah tadi Anda menyebutkan bahwa dalam pekan ini masih akan bergejolak?
Ini bagian dari gejolak tersebut.
Kalau saya lihat ini bagian dari gejolak tersebut memang.
Kalau kita lihat kemarin itu otoritas Turki udah mulai melakukan beberapa pengetatan di kebijakan perbankannya dia.
Itu bisa melihat ada sedikit support untuk mata uang.
Negara berkembang.
Mungkin untuk hari ini saja.
Cuman selama masalah fundamentalnya belum bisa diadres.
Kita mungkin belum bisa melihat rupiah stabil akan cukup lama.
Seperti yang saya bilang tadi bahwa rupiah ini kita harus melihat rupiah itu cukup lemah.
Sampai ini cukup untuk menurunkan defisit neraca berjalan.
Kalau memang ternyata 14,6 ini cukup untuk menurunkan defisit neraca berjalan sampai tahun depan.
Saya rasa akan stop di sini.
Resikonya tidak akan panjang lagi.
risikonya tidak akan panjang lagi ya
Cuman kalau seandainya pelemahan segini ini tidak cukup juga untuk menurunkan defisit neraca berjalan.
Seperti Pak Martin bilang untuk menurunkan impor atau juga adanya penyesuaian ekonomi.
Sambil kita menanti rilis neraca dagang besok ya.
Neraca dagang ini berarti kita lihat ya pressure ke rupiah atau mungkin volatilitas ke rupiah itu masih akan ada.
Pak Martin, ya, Closing statement Anda, mungkin proyeksi rupiah ke depan akan seperti apa, di range berapa? Begitu kira-kira kita lihat.
Saat ini saya lihat range masih 14.450 sampai 14.750.
Dalam pekan ini.
Dalam pekan ini.
Baik, closing statement Anda seperti apa?
Kira-kira Anda melihat hal ini lira akan semakin menjatuhkan emerging markets kah, termasuk juga rupiah?
Saya rasa perlu diwaspadai kondisi Turki ya yang akan berdampak kepada the others emerging market.
Juga karena mempunyai juga big potential juga kepada euro.
Jadi perlu diwaspadai soalnya kondisi kita sendiri sebenarnya secara fundamental sudah kuat.
Tapi seperti kayak pembahasan kita pagi ini.
Neraca account itu harus diperbaiki secara cepat.
Pencepatan perbaikan ini akan memperbaiki level baru ini dan akan memberikan resisten kepada dolar rupiah untuk melemah kembali.
Jadi dalam hal ini kalau ini sudah kelihatan seperti kayak Pak Fahrul bilang.
Ini level yang cukup untuk memperbaiki.
Dari sini kita akan lihat market confidence akan balik lagi.
Pak Fahrul, market confidence seperti apa yang harus dihidupkan oleh pemerintah dalam waktu jangka pendek, jangka menengah, jangka panjang?
Sekaligus juga sebagai closing statement Anda.
Dari pasar keuangan sebenarnya baik dari saham ataupun obligasi.
Sebenarnya bagi kita itu kestabilan rupiah adalah segala-galanya ya.
Mau nggak peduli apa mau ketika pertumbuhan ekonomi lagi tinggi.
Ataupun perekonomian, pertumbuhan ekonomi lagi rendah.
Kalau dari pasar keuangan sebenarnya yang kita harapkan adalah kalau pemerintah bisa secepatnya mengadres masalah defisit ini.
Karena kalau masalah defisit ini bisa kita address dan tingkat defisitnya sampai akhir tahunnya itu cenderung turun.
Maka kita akan lebih tidak terekspos terhadap resiko resiko global.
Seperti adanya depresiasi lira, depresiasi yuan, ataupun hal-hal lainnya.
Karena kalau current account deficit ini sudah turun,
Orang juga investor percaya arahnya ke depan akan cenderung turun.
Maka kebutuhan dolarnya akan cenderung rendah juga, Mbak.
Itu yang kita harapkan ke depannya untuk stabilisasi pasar.
Apakah ada manuver-manuver kebijakan yang mungkin bisa ditempuh oleh pemerintah dalam jangka pendek menurut Anda? Dalam.
Sebenarnya dalam jangka pendek beberapa hal sudah dicoba ditempuh oleh pemerintah.
Seperti bagaimana pemerintah mencoba untuk meningkatkan kembali ekspor batubara.
Mencoba lakukan sedikit perubahan di
dan juga melakukan penyesuaian
Dan juga melakukan penyesuaian proyek-proyek infrastruktur.
Itu dari rencana sudah kita terima secara baik dari pasar.
Kalau berhasil, mudah-mudahan kestabilan rupiah lebih cepat juga tercapai.
Ya, rupiah yang stabil akan muncul kalau marketnya confidence.
Terima kasih Pak Fahrul, Pak Martin.
Terima kasih telah bersama kami, insightful sekali.
Kita berdialog pada pagi hari ini. Terima kasih Bapak-bapak sekalian.
terima kasih bapak bapak sekalian